Kekhawatiran learning loss atau ketinggalan pelajaran menjadi salah satu alasan pembelajaran tatap muka harus segera dilakukan.
Apakah betul kita sudah siap kembali ke sekolah?
Kami bahas bersama Satriwan Salim, Koordinator Perhimpunan Pendidikan dan Guru.
Serta Elizabeth Santosa, psikolog anak dan pendidikan.
Selamat malam Pak Salim dan juga Lizzie.
Terima kasih sudah bergabung.
Selamat malam. Halo. Mbak Tiffany.
Baik, saya akan ke Pak Salim terlebih dahulu.
Jadi menyambut baikkah arahan atau instruksi dari Mas Menteri ini dari kalangan guru?
Sudah siap betul kembali ke sekolah?
Ya, ini terima kasih Mbak Tiffany.
Yang pertama, kalau kami konsisten menyuarakan bahwa untuk memenuhi pembelajaran tatap muka terbatas itu.
Tidaknya harus memenuhi empat aspek ya.
Yang pertama adalah vaksinasi untuk pelajar 12 sampai 17 dan juga guru.
Saya mengutip data dari Kemdikbud dan Kemenkes gitu, minggu yang lalu ya.
Padahal sasaran vaksinasinya untuk pelajar ini 26 juta ya, cukup besar.
Nah, aspek yang kedua adalah pemenuhan daftar periksa protokol kesehatan.
Kalau kita rujuk kepada dashboard kesiapan proses belajar mengajar yang dibuat oleh Kemdikbud dan Kemenag ya secara daring online.
Portalnya itu menunjukkan per hari ini 26 Agustus pukul 18.00 itu baru ya.
Nah, berarti kalau kita asumsikan yang mengisi tadi itu mereka siap.
Padahal belum tentu ya, tapi kita anggap saja mereka siap.
Yang sudah mengisi daftar periksa.
Berarti yang siap sekolahnya itu baru berjumlah 311 ribu lebih.
Gitu kan, sisanya belum siap.
Aspek yang ketiga yang mesti dipenuhi adalah positivity rate saya rasa.
Atau perkembangan apa namanya kasus COVID.
Di daerahnya gitu.
Termasuk di Jakarta sendiri, ini menjadi wacana yang menarik juga di DKI.
Ya kan, walaupun dua aspek yang pertama ya.
Vaksinasi dan kesiapan sekolah itu di DKI relatif terpenuhi.
Ya kan, tetapi untuk positivity rate-nya masih belum.
Nah, yang terakhir adalah.
Apa tadi, izin dari orang tua.
Jadi kalau kita lihat semuanya.
Ada daerah memang yang sudah siap gitu ya.
Kami mendukung kalau sudah terpenuhi empat tadi.
Tapi ada daerah even mereka di level.
Tapi mereka menunda untuk PTM terbatas.
Nah, kami rasa daerah lebih paham ya.
Contohnya Kepri, ya.
Kepulauan Riau dan Jawa Tengah.
Meskipun mereka di level 3, tapi mereka menunda PTM terbatas.
Jadi tidak semuanya.
Arahan dari Mas Menteri ya.
Memang di SKB tidak ada syarat wajib vaksinasi.
Tapi di buku panduan, Mbak Tiffany, itu ada.
Ya, di halaman 12.
Buku panduan penyelenggaraan pembelajaran yang dibuat oleh Kemdikbud.
Di launching Juni kemarin itu ada di halaman 12.
Pak Salim, artinya kalau saya tangkap.
Belum semua daerah bisa siap ya.
Untuk menggelar.
Pembelajaran tatap muka atau PTM.
Sesuai dengan instruksi Mas Menteri ya, 30 Agustus nanti.
Tapi kalau kita berbicara mengenai syarat vaksinasi.
Kalau Mas Menteri juga merujuk bahwa sebenarnya untuk PTM ini.
Vaksinasi, khususnya vaksinasi terhadap siswa.
Itu bukan menjadi syarat yang utama.
Karena akan terlalu lama waktunya.
Tahun mungkin proyeksi atau prediksinya.
Kalau nanti PTM harus berdasarkan vaksinasi keseluruhan.
Nah, kalau kondisi atau situasi ini belum ideal.
Nanti 30 Agustus.
Belum semuanya bisa menerapkan PTM ini.
Jadi bagaimana harus solusinya? Yang
Yang paling memungkinkan untuk Anda?
Yang kami harapkan tentu keamanan, keselamatan guru dan siswa kan.
Ketika di sekolah nanti.
Yang kita sebut apa herd immunity kali ya gitu.
Artinya gini, kenapa di luar pemerintah mengejar vaksinasi?
Kenapa untuk di sekolah tidak gitu misalnya.
Padahal di sekolah itu angkanya relatif lebih sedikit ya.
Untuk pendidik kan cuma 5,6 juta gitu kan.
Artinya di satu sekolah itu jika warganya ada 100.
Berarti minimal yang sudah tervaksin itu 70 gitu ya.
Nah, jadi saya rasa kita jangan tergesa-gesa.
Terbukti gini, Mbak, ya.
PTM terbatas ini ya.
Sebenarnya bisa dilakukan di 63 sekolah.
Tapi nyatanya sekolah-sekolah yang melaksanakan PTM terbatas di level 3 ya.
Nah tadi, itu kan lebih memahami kondisi daerah.
Yang tadi saya katakan, Jawa Tengah, Kepri, Gorontalo, Sulawesi Utara, gitu kan.
Karena mereka tentu lebih mengedepankan kesehatan keselamatan.
Tapi memang kita harus akui ada persoalan learning loss.
Ada persoalan apa tadi banyaknya KDRT.
Walaupun mesti kita tanya kritis ke Mas Menteri.
Apakah data banyaknya KDRT itu ya di masa PJJ ini.
Bagaimana perbandingan dengan sebelum PJJ?
Apakah sebelum PJJ tidak ada KDRT di rumah?
Persoalan apa namanya klasik gitu.
Artinya KDRT dulu juga ada, tapi apakah sekarang signifikan?
Kemudian juga learning loss gitu.
Apakah sebelum PJJ pendidikan kita itu mengalami learning loss juga?
Apakah kualitas pendidikan kita sebelum PJJ bagus gitu kan?
Lalu selama PJJ akhirnya turun drastis gitu.
Tentu ini kita diskusikan lebih panjang ya.
Berkaca kepada Baik, Pak Salim.
Misalnya ya pendidikan kita untuk tiga aspek anak-anak kita.
Literasi, numerasi, sains kan kita selalu di bawah ya gitu selama ini.
Saya akan ke Lizzie.
Lizzie, melihat evaluasi, artinya yang dikhawatirkan adalah ketertinggalan ya.
Pelajaran learning loss tadi selama masa PJJ ini.
Memang kalau dilihat seberapa besar dampak psikologis PJJ atau pembelajaran jarak jauh.
Kurang lebih 1,5 tahun ya.
Anak anak ini atau peserta didik menjalani school from home atau sekolah dari rumah?
Oke, Lizzie, saya belum bisa mendengar suaranya.
Saya belum bisa mendengar suara Lizzie.
Hi Tiffany, can you hear me?
Oke, silakan Lizzie.
Jadi pertanyaannya bagaimana, Tiffany?
Oke, 1,5 tahun kan anak anak ini kan menjalani PJJ ya, sekolah dari rumah.
Apakah yang dikhawatirkan learning loss, kemudian dampak kognitif, kemudian psikologis anak gitu.
Seberapa besar dampaknya memang secara psikologis masa PJJ ini?
Sehingga memang urgent banget nih 30 Agustus kita harus kembali ke sekolah.
Jadi bukan masalah menyetujui atau memverifikasi.
Apa kata Mas Menteri.
Tapi memang sangat kritis kondisi.
Oke, nampaknya saya mengalami gangguan komunikasi.
Terputus audionya dengan Lizzie.
Mungkin sambil saya coba, saya akan kembali lagi sambil kita mencoba kembali ya untuk menghubungi Lizzie.
Saya akan kembali ke Pak Salim.
Pak Salim, catatan selama masa uji coba di beberapa daerah yang juga sudah melakukan PTM.
Beberapa waktu terakhir seperti apa catatannya?
Ya, kalau di uji coba ya, ada yang daerah sudah dua kali uji coba gitu ya.
Ada juga yang baru sekali PTM terbatas ini, rata-rata memang terjadi pelanggaran terhadap prokes.
Kan misalnya kami mendata itu sampai April ya, kemudian Juni, tapi yang banyak betul itu Januari sampai April ya.
Kami mendata ada sekitar 16 provinsi.
Ya, kurang lebih 16 provinsi yang kami terima laporan dari P2G daerah, ya di situ terjadi rata-rata pelanggaran.
Seperti anak tidak pakai masker, berkerumun, tidak jaga jarak, termasuk gurunya gitu ya di sekolah gitu.
Nah, ini juga menjadi perhatian gurunya tidak pakai masker.
Ini fakta yang ada sebenarnya kami mendapat laporan ya, mulai dari Aceh, kemudian Sumatera Barat, kemudian apa namanya di Banten dan.
Gitu. Nah, jadi ini kita lihat karena kurang tegasnya ya penegakan disiplin prokes, termasuk juga selepas dari sekolah, Mbak Tiffany ya.
Pulang dari sekolah itu anak-anak tidak ada yang mengawasi ya, apalagi di angkutan umum.
Di angkutan umum kami mendapatkan laporan misalnya di Bogor gitu ya, Kabupaten Bogor, anak-anak biasa saja nongkrong.
Di angkutan umum juga tidak ada jaga jarak.

Mereka nongkrong rame-rame di taman.
Tidak pakai masker gitu.
Di Jakarta juga terjadi itu ya.
Kami dapat laporan misalnya dari Jakarta Selatan ya.
Nah, ini menjadi catatan ketika kurangnya pengawasan dari apakah Satgas atau Satpol PP ya.
Kami berharap selama PTM ke depan nanti tidak ada lagi yang namanya pelanggaran pelanggaran prokes.
Karena sekali lagi, ingat ya, kita PTM terbatas.
Bukan masuk normal seperti tahun.
oke baik pak salim

kita belum bisa

Kita belum menghadapi kondisi yang normal ya.
Wajib pakai masker, wajib di termogan, wajib mencuci tangan, dan seterusnya.
Nah, ini yang dibiasakan.
Kita bukan masuk normal seperti 2019.
Jadi artinya dari SKB yang ada pun sekarang saat ini tidak cukup untuk melindungi tenaga
Pengajar, kemudian siswa didik, artinya mereka yang ada di lingkungan sekolah ya.
Untuk sisi prokes itu tadi ya.
Karena melihat evaluasinya ya.
Pak Salim, saya sepertinya sudah.
lizy ada apa
Hubung kembali dengan Lizzie. Lizzie sudah bisa mendengar suara saya?
Menyambung tadi, terakhir adalah kritis tadi Lizzie menyampaikan kondisinya.
Kondisinya begitu kritis, silakan. Seberapa kritis dampak psikologis ini, PJJ?
Sangat, anak-anak banyak yang frustrasi, depresi juga.
Bukan hanya terjadi KDRT oleh rumah tangga, tapi juga perilaku anak makin agresivitasnya makin tinggi.
Apalagi anak-anak yang memang aktif dan memang harus terkungkung di rumah.
Dan memang ini perlu dijalankan, tapi saya juga bisa memahami dilema yang tadi dikatakan Pak Satriawan.
Bahwa bagaimanapun juga memang kita tahu bahwa anak-anak perlu dan memang secara alami itu harus melakukan pembelajaran tatap muka.
Tapi banyak sekali hal hal yang kita perlu pertimbangkan.
Di luar masalah kesehatan, dalam sekolah yang baik, prokes dilaksanakan, siapa yang tahu di rumah?
Dan ini juga bahayakan.
Murid lainnya, apalagi dikatakan bahwa tidak semuanya wajib vaksinasi.
Kita harus lihat berapa banyak juga nanti akibatnya begitu atau impactnya kepada anak lainnya.
Mungkin secara saya juga ingin bertanya, bagaimana ketika kita tidak memberikan kewajiban untuk semua anak vaksinasi.
Karena terlalu lama, saya paham.
Tapi bagaimana yang terjadi kalau satu anak menginfeksi anak yang lain?
Jadi kalau
Menginfeksi anak yang tidak tervaksinasi.
Menginfeksi anak yang tidak tervaksinasi.
Itu akibatnya seperti apa, Tiff?
Jadi ada kekhawatiran, ya balik lagi itu tadi ya.
Yang dikhawatirkan banyak orang tua juga ya.
Jaminan keamanan, keselamatan itu tadi ya.
Jadi kalau saya tanya, Lizzie, seberapa siap kita kembali ke sekolah?
Artinya jawabannya belum sepenuhnya siap.
Saya nggak sebut seperti itu.
Kita harus siap.
Namun memang perlu cermat dan aware, Tiffany.
Artinya kalau yang memang merasa sudah siap, go ahead, silakan.
Tapi kalau kita di dalam kondisi tadi ada daerah-daerah yang memang kita tahu secara habit, secara pola hidupnya.
Itu tidak menjaga prokes gitu.
Orang tuanya mungkin tidak terlalu memahami pemahaman bagaimana anak-anak di rumah itu nggak main jalan keluar.
Tapi memang belajar di rumah setelah pulang dari sekolah, menurut saya nggak masalah.
Jadi memang dilihat.
Dari demografik sekolah dan orang di lingkungannya itu juga diperlukan.
Seperti yang tadi Pak Satriawan Salim katakan.
Jadi intinya memang jangan terburu-buru, jangan tergesa-gesa.
Karena sekali lagi taruhannya adalah nyawa dan kesehatan.
Khususnya anak anak itu tadi ya.
Lizzie, kalaupun ini Mas Menteri kan sudah menginstruksikan 30 Agustus ya.
Anak anak semua sudah bisa kembali bersekolah.
Harus mengejar ketertinggalan.
Bagaimana mempersiapkan psikologis anak anak ini ya khususnya.
Anak anak mungkin yang di usia, di range usia TK atau SD.
Ini kan masih relatif dini, 1,5 tahun tidak ke sekolah.
Tidak bertemu dengan teman, guru, tidak tahu kelasnya yang mana.
Apalagi buat anak anak yang mungkin memang baru pertama kali masuk ke sekolah.
Secara psikologis pastinya wow.
Karena mereka itu kan di bawah 5 tahun.
Makanya kita juga dengar ada yang namanya masa emas atau golden age ya.
Nah, ini kehilangan sekali stimulasinya.
Kehilangan stimulasi dari macam-macam.
Dari sosial, kognitif, dan juga stimulasi fisik.
Kan ada yang namanya penjaskes kan ya.
Itu kan yang perlu, dan anak-anak belajar menyanyi dan sebagainya.
Mereka belajar bersosialisasi.
Jadi ini sangat menurut saya sih.
Saya cukup prihatin dengan keadaan seperti ini.
Tapi saya berharap.
Harapan saya adalah orang tua yang ada di rumah saat ini punya anak di bawah 5 tahun.
Bisa mencerdaskan dirinya sendiri menjadi pengganti guru.
Atau setidaknya memahami kurikulum dasar ya pendidikan anak usia dini.
Yang tidak dapat diakses seperti masa pra-pandemic.
Oke, karena guru tidak mungkin bekerja sendirian.
Harus ada tangan orang tua yang juga ikut membantu ya.
Lizzie, Pak Salim, terima kasih sudah sharing.
Sudah berbincang dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah mudahan Mas Menteri atau jajarannya bisa mendengarkan aspirasi kemudian saran ini.
Sehingga itu lagi ya.
Balik lagi tidak perlu tergesa-gesa.
Tidak perlu terburu buru.
Karena banyak yang harus dipikirkan.
Karena menyangkut nyawa sekali lagi.
Terima kasih Pak Salim dan juga Lizzie sudah bergabung dengan kami.